Inilah rekaman video penganiayaan yang dilakukan oleh salah satu anggota DPRD Kota Palembang terhadap seorang wanita.
Insiden ini terjadi di stasiun pengisian bahan bakar di Jalan Demang Lebar Daun, Palembang.
Selain penganiayaan, pelaku juga melontarkan kata-kata yang kurang pantas terhadap sang wanita.
Diketahui insiden ini terjadi hari Jumat 5 Agustus 2022.
Saat itu korban sedang mengantre untuk mengisi BBM.
Tiba-tiba datang mobil anggota dewan dan menyalip antrean.
Korban yang tak terima melancarkan protes, tapi malah dianiaya.
Korban yang tak terima melaporkan penganiayaan itu ke polisi.
Menanggapi video yang viral, Ketua DPC Gerindra Kota Palembang mengatakan,
Pihaknya tidak mentolerir perbuatan kadernya terhadap korban.
Sikap Partai Gerindra Kota Palembang akan memberikan sanksi tegas kepada Bapak Sukri Zen.
Bahkan sampai sanksi pemecatan.
Terduga pelaku, M. Syukri Zen, meminta maaf kepada korban dan masyarakat.
Ia mengaku menyesali perbuatannya.
Kepada masyarakat khalayak ramai, aku pribadi minta maaf yang sebesar-besarnya.
Kepada masyarakat ramai dan kepada yang bersangkutan.
Aku juga sudah mohon maaf yang terbesar-besarnya.
Meski pelaku dan korban sudah ada bertemu, proses hukum tetap berjalan.
Demikian pula ancaman sanksi dari partai terhadap anggota dewan tersebut.
Hanif Kairandi, Palembang, Sumatera Selatan.